Polusi udara di Jakarta tidak bisa dipandang sebelah mata.
Paparan polutan yang harus diwaspadai adalah debu halus atau partikulat meter dengan ukuran 2,5 mikron.
Golongan yang rentan dengan polutan ini adalah orang tua, ibu hamil, dan juga anak-anak.
Kami mengukur konsentrasi polutan yang mungkin dihirup seorang siswa sekolah dasar di Jakarta sehari-hari.
Hasilnya, kualitas udara yang dihirup siswa tersebut masuk dalam kategori tidak sehat sejak keluar rumah.
Penduduk ibu kota bisa jadi sudah terbiasa dengan kondisi langit seperti ini sejak pagi.
Asap tipis ini seolah berkabut atau mendung.
Akan tetapi, ini bukan keduanya, melainkan lapisan udara yang terpolusi.
Kualitas udara Jakarta sering kali berstatus bahaya.
Jakarta adalah salah satu kota dengan udara terburuk di dunia.
Dengan paparan partikulat meter atau PM2,5 di atas 100 mikrogram per meter kubik.
Polutan debu PM2,5 juga telah menjadi perhatian Badan Pengelola Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Satu dari lima stasiun pemantauan kualitas udara milik pemerintah DKI Jakarta.
Ada di dalam kawasan Monumen Pancasila Sakti, Lubang Buaya, Jakarta Timur.
Stasiun ini baru menghitung paparan polutan berbahaya seperti ozon, nitrogen oksida, sulfur, dan PM10.
Dalam waktu dekat, BPLHD Jakarta akan memasang alat hitung.
Polutan PM2,5 karena dianggap berisiko untuk kesehatan.
Kalau kita mengikuti aturannya di peraturan ISPU itu masih PM 10.
Tapi memang untuk rencana ke depan Pemprov DKI akan rencana memang akan melakukan pemantauan untuk pengadaan untuk di PM 2,5.
Karena memang dia lebih kecil ya dibanding PM.
Jadi kalau masuk ke paru-paru tuh sudah lebih dalam lagi masuk.
Dan kalau kita lihat dari penelitian itu sudah masuk ke aliran darah.
Polutan PM2,5 dapat memberi dampak berbeda terhadap masing-masing individu.
Individu yang paling berisiko terdampak adalah pekerja di sumber polusi.
Penderita jantung dan paru.
Individu yang sedang menjalani latihan berat.
Dan tentu saja anak-anak.
Untuk mengetahui kualitas udara yang setiap hari dihirup oleh anak-anak.
Kami bekerja sama dengan Greenpeace Indonesia akan memasang alat ukur PM2,5 pada seorang anak sekolah dasar.
Kami menitipkan sensor PM2,5 Active Personal Particulate Monitor kepada Rafli.
Siswa kelas 5 SDN Pelamampang 11, Jakarta Selatan.
Meski di wilayah ini masih banyak pohon besar dan bukan merupakan jalur utama yang dilewati kendaraan.
Bukan berarti penduduknya terbebas dari ancaman polutan.
Sejak dihidupkan dari rumah Rafli di Gang Manggis.
Sensor sudah menunjukkan konsentrasi PM2,5 antara 150 hingga 200 mikrogram per meter kubik.
Artinya di depan rumahnya saja, kualitas udara yang dihirup Rafli dan teman-temannya sudah termasuk kategori sangat tidak sehat.
Selama perjalanan ke sekolah, angka PM2,5 berkisar antara 150 sampai 170 mikrogram per meter kubik.
Kualitas udara yang dihirup Rafli baru berangsur membaik saat berada di lingkungan sekolah.
Di tempat ini udaranya termasuk kategori udara moderat.
Di lapangan olahraga, konsentrasi polutan PM2,5 terdeteksi antara 50 sampai 70 mikrogram per meter kubik.
Sementara itu, saat belajar di dalam kelas, konsentrasi polutan PM2,5 terdeteksi sekitar 40 sampai 50 mikrogram per meter kubik.
Sayangnya saat Rafli dan teman-temannya meninggalkan sekolah untuk pulang menuju rumah, kualitas udara yang mereka hirup kembali lebih berisiko.
Tiba di rumah, kami melepas alat Active Personal Particulate Monitor yang dipakai Rafli.
Hanya dalam waktu sekitar 6 jam saja, filter udara di alat ini telah berubah warna.
Dengan aplikasi PM2,5 kalkulator, kami menghitung polutan PM2,5 yang dihirup Rafli dan kawan-kawan.
Rafli setidaknya telah menghirup polutan PM2,5 rata-rata hingga 5.500 mikrogram partikel beracun dalam satu minggu.
Paparan polusi ini jelas berisiko untuk anak usia sekolah.
Risiko jangka pendeknya mungkin tidak akan terasa.
Namun jika dibiarkan, kualitas udara seperti ini bisa mengancam kesehatan dan masa depan anak-anak.